Dan saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Maria Sarjana di Bogor, Jawa Barat.
Maria, tentunya kita turut berduka cita atas meninggalnya Sultan Batu Gana yang sudah meramaikan perpolitikan di Indonesia ini.
Adakah pesan terakhir dari Sultan?
Ya, Iqbal, mengenai pesan terakhir memang tadi kami juga sempat berbicara dengan pihak keluarga.
Pesan terakhir ini memang tidak dibicarakan secara jelas.
Tetapi yang pasti ketika mendampingi Sultan Batu Gana dalam menghadapi penyakitnya kanker hati.
Beberapa hari terakhir ini mereka terus-menerus memberikan semangat bagi Sultan Batukarena untuk bisa cepat sembuh.
Tetapi memang Tuhan berkehendak lain, Iqbal.
Tadi pada pukul 8 waktu Indonesia bagian Barat dinyatakan meninggal dunia akibat dari kanker hati.
Dan sebetulnya untuk mengetahui lebih jauh mengenai apa yang menimpa dari Sultan Batu Gana.
Sebelum ia meninggal dunia.
Saya sudah bersama dengan salah seorang kerabat atau teman dekat dari Sultan Batu Kana, Pak Max Sopacua.
Pak Max, ini bisa diceritakan Bapak sempat mendampingi Pak Sultan ketika dirawat di Rumah Sakit BMC.
Apa kemudian yang ia rasakan saat itu?
Sempat mengeluhkan sakit di mana?
Saya kira tanpa dia menyatakan mengeluh atau tidak, ya.
Kalau lihat gambar yang beredar di medsos atau di media sosial.
Kita sudah bisa bayangkan kondisinya seperti apa.
Kondisinya sangat menurun jauh.
Dari yang biasanya gitu.
Dan menurut dokter memang penyakit yang dia alami itu memang sangat sulit gitu.
Ada sirosis kanker hati dan memang sudah menyebar.
Nah, hari-hari terakhir memang saya mendampingi ya.
Sempat saya membangkitkan semangat dia.
Dan supaya ya dia sekitar mengingat hal-hal yang dulu.
Bukan soal penyakit, bukan soal-soal yang menyangkut apa yang dialami sekarang.
Tetapi teman-teman yang dulu bergaul dulu, bercanda.
Dan lain-lain sebagainya gitu.
Pesan terakhir ada yang disampaikan oleh Pak Sultan waktu itu, Pak Max?
Saya kira tidak.
Tidak ada yang spesifik bagi kami gitu.
Mungkin bagi keluarga, istri dan anak-anaknya.
Tetapi bagi kami, ya dia cuma sempat tanya.
Mike, bagaimana dengan Demokrat sekarang?
Saya bilang ya berjalan baik.
Mudah-mudahan nanti 2019 mau ikut pemilu lagi.
Saya cuma sampai segitu saja.
Dan saya tidak mau membebani dia dengan pikiran-pikiran yang lain.
Teman-teman yang datang membesuk dia juga saya sarankan.
Supaya memberikan semangat gembira.
Karena dulu ketika kita bergaul sama Sultan dengan siapa saja tidak ada hari tanpa ketawa.
Dia selalu membuat orang ketawa gitu kan.
Jadi yang terkenang adalah Pak Sultan yang ceria dan sering kali bergembira.
oke terima kasih pak maks

Tadi memang dinyatakan oleh Max Sopacua pada hari-hari terakhir Sultan Batu Gana juga sempat mempertanyakan mengenai keadaan partai.
tadi memang dinyatakan oleh maks
tadi memang dinyatakan oleh maks
Iqbal, Partai Demokrat merupakan partai yang ia juga ikut mendirikannya.
Dan dari Partai Demokrat inilah kemudian Sutarma Dukana sempat menduduki jabatan sebagai wakil rakyat di DPR selama dua periode.
Yaitu pada pemilihan tahun 2004 dan juga pemilihan tahun 2000.
Dan terakhir Sultan Batu Gana sempat menjadi ketua dari Komisi 7 DPR RI.
Sultan Batu Gana juga sempat menduduki jabatan sebagai Wakil Sekjen Partai Demokrat.
Almarhum Sutan Bhatoegana Iqbal lahir di Pematang Siantar 13 September 19.
Dan saat ini ia meninggal dunia dan meninggalkan tiga orang anak beserta satu istri.
Yang saat ini Iqbal, jenazah dari almarhum Sultan Batukarena sudah berada di dalam rumah duka.
Dan rencananya setelah sholat asar nanti, yaitu sekitar pukul 3:30 akan kemudian dibawa untuk kemudian dimakamkan di kawasan Taman Giri di Tonjong Parung, Bogor.

Kembali kepada Anda.
Baik, Maria Sarjana, terima kasih atas informasinya. Itu tadi Maria Sarjana yang melaporkan langsung dari Bogor, Jawa Barat.